Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mengapresiasi kinerja kepolisian yang cepat menyelesaikan kasus penyebaran hoax Ratna Sarumpaet.
Fahri berharap kinerja kepolisian tetap dipertahankan dalam menangani kasus lain.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah memuji kecepatan polisi mengungkap kasus hoax Ratna Sarumpaet.
Fahri menyebut kasus penganiayaan itu menjadi pembuktian kepolisian bekerja cepat dalam menangani suatu kasus.
Menurut Fahri, hal itu harus dipertahankan agar kasus lain dapat cepat selesai. Satu penyelidikan yang dahsyat, padahal peristiwanya itu tanggal 21, bocornya itu tanggal 1. Tanggal 2, penyelidikan udah lengkap. Briefing.
dua jempol gitu tapi tolong diteruskan
Polisi kita secanggih ini, dua jempol gitu. Tapi tolong diteruskan. Ya, tolong diteruskan. Investigasi kayak begini tolong diteruskan.
Meskipun saya tanya beberapa ahli misalnya, apa boleh mengumumkan rekening orang?
Dan sebagainya itu soal-soal yang kita perlu berdiskusi lah sebagai intelektual begitu.